Sejumlah masjid di ibu kota mulai bersiap setelah pemerintah secara resmi memperbolehkan kegiatan ibadah sholat tarawih di tengah pandemi COVID-19.
Ramadan akan dilakukan dengan protokol kesehatan ketat.
Masjid Jami Baitul Karim yang berada di Jalan Kramat Jaya Johar Baru, Jakarta Pusat menjadi salah satu masjid di ibu kota.
Yang kini tengah bersiap untuk melaksanakan kegiatan ibadah sholat tarawih pada awal Ramadan nanti.
Pengurus masjid dibantu warga sekitar bergotong royong melakukan sterilisasi dengan menyemprotkan cairan disinfektan ke area masjid seperti bagian gagang pintu serta tiang.
Sejumlah peralatan seperti alat pengukur suhu, hand sanitizer, serta masker tak luput dipersiapkan untuk mendukung jalannya protokol kesehatan.
Kami juga alhamdulillah sudah menyediakan yang namanya pengukur suhu, terus sanitizer untuk cuci tangan.
Dan juga beberapa masker yang insya Allah akan dibagikan untuk jamaah yang sholat berjamaah tarawih di Masjid Baitul Karim.